Proses pencarian bocah 10 tahun yang hilang di aliran Kanal Banjir Timur Jatinegara, Jakarta Timur.
Dihentikan sementara pada Minggu malam.
Petugas mengalami kendala lantaran banyaknya lubang saluran di dasar kali serta cuaca yang buruk.
Petugas gabungan telah melakukan pencarian terhadap bocah 10 tahun bernama Faris.
Yang tenggelam di aliran Kanal Banjir Timur Cipinang Besar Selatan.
Namun upaya petugas melakukan pencarian selama 4 jam lebih dari titik tenggelam hingga radius 50 meter belum membuahkan hasil.
Menurut petugas, kedalaman aliran kanal banjir timur bervariasi, mulai dari 30 cm hingga 2 meter.
Dan diduga korban tenggelam di titik terdalam.
Ya, tadi sebelum jam 3 sore kita sudah datang kemari.
Kemudian kita langsung
Kita sudah menggunakan beberapa teori atau beberapa kegiatan tadi, baik menggunakan perahu karet, kemudian kita sisir bersama, ya, namun belum mendapatkan hasil.
Sebelumnya bocah berusia 10 tahun itu dilaporkan hilang di aliran Kanal Banjir Timur Jatinegara pada Minggu siang.
Salah satu petugas PPSU yang melihat anak-anak bermain di aliran kali sempat mengingatkan mereka.
Deras. Tadi pas kita kerja di situ lagi gali tanah, lihat ada banyak anak-anak pada berenang di situ.
Saya teriakin dari atas.
Suruh tolongin temannya, tolongin.
Akhirnya dia naik ke atas tuh, bawa bajunya.
Nggak lama kemudian ada rame-rame di sini, pindah ke sini katanya.
Diketahui korban hilang tenggelam saat sedang berenang bersama tiga rekannya.
Naas, rekan korban tak dapat menolongnya.
Upaya pencarian pun direncanakan kembali dilakukan pada Senin pagi.
Hardian Syabernadi, Jakarta.